Gak apa-apa kan?
Oh ya, Nek, tadi aku pengen balikin dompet ini.
Tadi aku nemu di jalanan.
Ya ampun, dompet nenek jatuh.
Terima kasih ya. Sebentar.
Kok kalau dia tahu kejadian seperti apa. Uang warung kecopetan. Ya Allah, Naya. Kok bisa sih sampai kecopetan?
Itu kesalahan saya.
Bening sama Bunda.
Udah kejar pencopetnya.
Udah, ibu nggak tahu mesti gimana ini.
Uang warung itu modal buat jualan, Nay.
Kalau uangnya hilang.
Besok ibu mau jualan apa?
Saya tahu itu memang salah saya, Bu.
Saya tahu itu kok.
Saya benar-benar minta maaf, Bu.
Sebenarnya ibu nggak tega ngelakuin ini.
Tapi mendingan kamu gak usah kerja lagi di warung ibu.
Dengan saya bisa kerja di tempat ibu.
Saya bisa ganti semuanya, Bu.
Ibu bisa potong dari upah saya.
Saya minta tolong saya jangan dipecat.
Kurang baik apa ibu sama kamu?
Tempo hari telur-telur ibu kamu pecahin.
Piring gelas ibu kamu pecahin.
Ibu udah gak bisa terima hal ini, Nay.
Jangan pecat.

Udah gak perlu.
Pokoknya ibu gak mau kamu kerja di warung ibu lagi.
Mohon jangan pecat Bunda, Bu.
Bunda mohon jangan Bunda, Bunda.
Udah gak usah kayak gini lagi.
Dan.
Mendingan kamu beresin pakaian-pakaian kamu yang ada di warung.
Jangan bikin ibu ngerasa jadi orang jahat.
Terima kasih, Ibu udah kasih saya kesempatan kerja.
Kamu pulangnya lewat pintu samping aja.
Pintunya nggak dikunci.
Ibu mau masuk.
Aku sama Bening harus tidur di mana malam ini?
Belum makan tadi. Bening masih kenyang kok.
Diriku selalu ditimang. Oh bunda ada.
Dan tiada dirimu kan selalu.
Uangku tinggal segini.
Bunda masih ada uang kok.
Bunda beli nasi ya.
Bunda ke warung nasi di situ.
Mending tunggu di sini.
Kamu tunggu sini ya.
Parkiran butiknya sudah penuh.
Ya udah kalau gitu kamu cari parkiran lain.
Saya cuma sebentar kok di butik.
Nanti saya telepon ya kalau udah selesai.
Jadi materi promosi hotel sampai sekarang belum selesai?
Dompet nenek itu jatuh.
Kan udah mau deket grand opening.
Harus nunggu keputusannya Pak Raka.
Ya udah kalau gitu biar saya yang telepon Raka.
Aduh, kok nggak diangkat-angkat sih, Raka?
ya pada saatnya mesti dia wives saya
mereka tahu ngeri kita
Aku.
Nenek!
Jadi materi promosi hotel sampai sekarang belum selesai?
Dompet nenek itu jatuh.
Kan udah mau deket grand opening.
Harus nunggu keputusannya Pak Raka.
Ya udah kalau gitu biar saya yang telepon Raka.
Ya, iya, makasih. Aduh, kok nggak diangkat-angkat sih, Raka?

Mas!
Aku.
Aku.
Aduh.
Gak apa-apa kan?
Tadi aku pengen balikin dompet ini.
Tadi aku nemu di jalanan.
Terima kasih ya.
Karena kamu udah nolongin nenek.
Ini ucapan terima kasih dari nenek.
Gak usah, Nek.
Kamu kan udah baik sama nenek.
Jadi nenek mau ngasih ini buat kamu.
Bu, aku lapar, Bu.
Ibu belum punya uang buat beli makan.
Tapi perutku lapar, Bu.
Kalau udah punya uang kita beli makan ya.
Coba sayang.
Kasian banget.
Aku terima ya.